Ya, selain bencana banjir, cuaca ekstrim kini mulai berdampak pada harga sejumlah komoditas sembako.
Di Ponorogo, sejak 2 hari terakhir harga bumbu dapur terus merangkak naik.
Sementara di Mojokerto, petani bawang merah merugi puluhan juta rupiah akibat harga bawang yang terus merosot.
Di Pasar Songgolangit, Ponorogo, akibat curah hujan tinggi yang terjadi sejak sepekan terakhir.
Membuat harga bumbu dapur mengalami kenaikan hingga 100%.
Di antaranya bawang putih, tomat, cabai merah, dan cabai rawit.
Harga cabai rawit misalnya, dari semula Rp12.000 per kilogram kini naik drastis Rp26.000 per kilogramnya.
Cabai keriting dari Rp25.000 naik jadi Rp34.000.
Bawang putih dari Rp20.000 naik menjadi Rp27.000.
Sementara tomat dari Rp3.000 menjadi Rp5.000 per kilogram.
Naiknya harga ini karena minimnya stok dari petani akibat banyak tanaman milik petani yang rusak karena terkena hujan.
Ya kalau cabai itu naik terus karena sama rusak-rusak semua.
Karena hujan berkepanjangan ini.
Kebanyakan hujan, jadi terserang patek.
Kini pedagang terpaksa membeli dari wilayah Tulung Agung dan Kediri untuk memenuhi kebutuhan konsumen.
Sementara di Kecamatan Pacet Mojokerto, akibat curah hujan tinggi, harga bawang merah di tingkat petani anjlok.
Harga bawang kini hanya Rp10.000 per kilogram dari sebelumnya Rp17.000.
Hal ini disebabkan karena.
Kualitas bawang turun dan banyak yang busuk.
Karena harga yang anjlok inilah petani mengalami kerugian hingga puluhan juta rupiah.
Untuk menghindari kerugian lebih besar akibat rusaknya tanaman bawang merah, petani terpaksa melakukan panen dini.
Kan turun lagi.
Kalau sebenarnya petani rugi udah, Pak?
Sekarang petani hanya bisa berharap pemerintah memperbaiki sistem tata niaga bawang merah.
Sehingga harga jual bawang merah tetap.